Berikanlah kesembuhan kepada hamba, ya Allah.
Angkatlah penyakit-penyakit hamba ya Allah. Amin, amin, ya Rabbal.
Sepertinya ada yang mengawasi kita.
Sedang apa Kakanda di sini?
Seharusnya kan Kakanda menemani.
Karena dia baru saja kembali.
Kanda sangat mengkhawatirkan.
Dinda sudah baik-baik saja sekarang.
Kakanda tidak usah mencemaskan Dinda lagi.
Selamat malam, Yunda.
Apa kau baik-baik saja?
Aku baik-baik saja, terima kasih.
Apakah tidak sebaiknya Kakanda menemani Rai Kentring Manik?
Kalian kan sudah lama tidak bertemu.
Pasti akan ada banyak yang ingin diceritakan oleh Rai Kentring Manik kepada Kakanda.
Dinda akan baik-baik saja.
Baiklah, Kanda pamit.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Sungguh luar biasa.
Dalam keadaan sakit dan terluka pun.
Raden masih melaksanakan kewajiban sholat.
Aku ingat dengan kata-kata ibundaku.
Ibunda selalu mengatakan.
Janganlah pernah kita meninggalkan sholat.
Karena umur manusia.
Tiada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala.
Maka jangan sampai.
Kita meninggal dalam keadaan belum sholat.
Sungguh mulia hati.
Ibundamu, Raden.
Apa yang diajarkan dan dikatakannya.
Dan harus kita laksanakan.
Dan kita taati.
Untuk memulihkan tenaga Raden.
Baik, kakek guru.
Terima kasih banyak.
Tidak perlu kau berteriak-teriak, Nyai.
Aku dapat mendengarmu.
Aku bawa siapa?
Nyi Suba dan Kidarsa.
Mereka siap bergabung dengan kita.
Siap membantu kita.
Berarti kekuatan kita bertambah.
Sekarang kita mempunyai tujuan yang sama.
Kita akan melakukan.
Aku akan.
Mengumpulkan semua pendekar aliran hitam.
Dan juga menggerakkan rakyat.
Aku kenal baik dengan Nini Barasari.
Dia pembuat asap beracun yang paling ampuh.
Beracun bisa berguna.
Untuk membuat prajurit Pajajaran.
Keracunan dan melemah.
Kalau begitu cepat.
Hubungi Nini Barasari.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Berikanlah kesembuhan kepada hamba ya Allah.
Angkatlah penyakit-penyakit hamba ya Allah.
terima kasih tuhan
Ya Rabbal.

Baiklah, Paman.
Kalau begitu, kami mohon pamit.
Apa ini, Paman?
Aku menyebutnya Endong Kasong.
Bawalah sebagai bekalmu di perjalanan.
Baiklah, Paman.
Hamba mohon titip anak hamba pada Raden.
Baik, Paman.
mengucapkan terima kasih terhadap anda
Napas Raden masih terengah-engah.
Keadaan Raden belum pulih. Sebaiknya jangan memaksakan diri, Raden.
Tapi aku ingin segera pulih, kakek guru. Kakek akan coba mengajarkan cara menyalurkan hawa.
Murni untuk menyembuhkan luka-lukamu, Raden. Ikuti kakek. Tarik napas pelan-pelan.